Banjir di Rusia dan Kazakhstan makin meluas.
Meski permukaan air di beberapa sungai mulai menurun.
Sukarelawan berjibaku menyelamatkan hewan yang terjebak banjir.
Lebih dari 5.000 rumah di Kurgan, Rusia telah terendam banjir.
Akibatnya 15.000 orang dievakuasi.
Sedangkan di wilayah Orenburg, lebih dari 12.000 rumah hingga kini masih terendam banjir.
Lebih 3.000 orang terpaksa dievakuasi, 7 orang tewas akibat banjir ini.
Untuk meminimalisasi dampak banjir, pekerja darurat terus memantau kondisi bendungan.
Dan mendistribusikan karung pasir untuk menahan air banjir.